Kementerian Badan Usaha Milik Negara BUMN menunjuk direksi sementara PT Garuda Indonesia.
Direksi sementara memiliki tugas memperbaiki kinerja Garuda Indonesia.
Sebelum pelaksanaan rapat umum pemegang saham luar biasa RUPSLB.
Enam orang pejabat baru maskapai Garuda Indonesia.
Ditunjuk langsung oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Untuk memperbaiki kinerja layanan Garuda Indonesia.
Serta menunjukkan loyalitas kepada negara.
Daftar direksi sementara Garuda Indonesia yaitu Fuad Rizal sebagai PLT Direktur Utama.
Fikri Ilham Kurniansyah sebagai Direktur Niaga.
Tumpal Manumpak Hutapea sebagai pejabat direktur operasi.
Muhtaris sebagai Direktur Teknik dan Layanan.
Joseph Dajo Katendean sebagai pejabat Direktur Kargo dan Pengembangan Usaha.
Serta Kapten Arya Perwira Adiksana sebagai Direktur Human Capital.
Direksi sementara Garuda ini memiliki waktu 45 hari.
Sebelum RUPSLB yang akan digelar pada 22 Januari 2020. Nama saya Arya. Kita sama-sama kita solid lagi.
Kita maju ke depan untuk perbaikan Garuda ke depannya.
Karena yang lalu biarlah berlalu, marilah kita sama-sama.
Saya juga nanti akan mungkin ada sharing session dengan karyawan.
Bersama dengan rekan-rekan PLH direksi sekalian.
Untuk kita bisa bekerja sama lebih baik lagi ke depannya.
Untuk kita bisa jadi satu lagi, semuanya hanya untuk Garuda Indonesia ke depannya.